Pemirsa, kita masuk dulu ke informasi yang pertama.
Pengurus Pusat Perhimpunan Mahasiswa Katolik Republik Indonesia.
Melaporkan pimpinan Front Pembela Islam Rizik Syihab.
Dan dua orang lainnya ke Polda Metro Jaya.
Rizik Syihab dilaporkan terkait dugaan penodaan agama.
Saat berceramah di Pondok Kelapa, Jakarta Timur 25 Desember kemarin.
Senin siang, para mahasiswa melaporkan dugaan penodaan agama.
Yang dilakukan Rizik Sihab ke Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polda Metro Jaya.
Selain Rizik Syihab, mahasiswa juga melaporkan dua orang.
Yang diduga pemilik akun Instagram dan Twitter.
Keduanya menyebarkan video ceramah Rizik Syihab.
Dan dilaporkan atas kasus pelanggaran Undang-Undang ITE.
Pada ceramah beliau di Pondok Kelapa pada tanggal 25 kemarin.
Yang menyatakan bahwa kalau Tuhan itu beranak, terus bidannya siapa?
Dan di situ kita temukan banyak gelak tawa.
Dari jemaat terhadap apa yang disampaikan oleh Habib Rizieq tersebut.
Jujur, sebagai Ketua Umum Perhimpunan Mahasiswa Katolik Republik Indonesia.
Kami merasa terhina, merasa tersakiti.